Warga sudah dievakuasi pasca terjadi kebakaran dan juga suara ledakan yang membuat warga cukup panik.
Dan ini cukup melegakan, tim pemadam kebakaran juga sudah datang ke lokasi.
Tetapi informasi terbaru tadi yang kami dapatkan belum dapat dilakukan upaya pemadaman.
Karena memang api masih sangat besar, suara ledakan masih terjadi.
Jadi tim pemadam kebakaran masih bersiap agak jauh begitu dari posisi kebakaran gudang peluru TNI.
Tadi kami juga mewawancari dan kita mencoba lagi berhubung dengan Kapendam Jaya, Pak Deki. Pak Deki, baik. Ya,
Pak Deki, tadi suaranya terputus, Pak. Mungkin bisa diulangi lagi situasi terkini di sana.
Apakah proses pemadaman sudah dilakukan?
Baik, Mbak. Proses pemadaman saat ini juga tetap berlangsung.
Karena kejadian tersebut di pukul 18.05 terjadi kebakaran di Gut Murah Jaya.
Di daerah Bekasi, Pangkalan 5, Ciangsana. Demikian, Mbak.
Oke, tepatnya 18.05 ya Pak Deki?
Betul, Mbak. Dan sampai saat ini juga ada terjadi beberapa kali.
Ledakan dan seluruh anggota sudah dievakuasi keluar.
Yang terbakar itu di gudang nomor 6 yang berisi munisi yang sudah expired.
Yang rencananya akan dimusnahkan. Demikian, Mbak.
Karena berisi munisi maka membuat kebakaran cukup hebat ya Pak Deki ya?
Betul, Mbak. Dan sampai saat ini juga Pangdam, Bapak Pangdam dan para PJU juga lagi menuju ke lokasi, Mbak. Demikian.
Pak Deki sekarang posisinya apakah berada di lokasi atau?
Saya 15 menit lagi tiba di lokasi, Mbak. Ini masih dalam perjalanan.
Apakah situasi sudah bisa dilokalisir, Pak Deki?
Sampai saat ini untuk lokasi sudah bisa dilokalisir, cuman masih dalam tahap.
Ya, halo Pak Deki, silakan lanjutkan.
Oke, masih ada masalah sinyal, saudara. Nanti kami coba lagi menghubungi Kapendam Jaya Pak Deki.
Tapi tadi kabar terbaru lagi, saudara, bahwa sekarang proses pemadaman sudah dilakukan.
Artinya masih terus berlangsung. Ini yang terbaru, saudara.
Bagaimana yang terbakar merupakan gudang amunisi yang expired.
Dan memang besarnya kobaran api karena memang isinya munisi.
Dan itu yang membuat tadi juga terdengar.
Suara ledakan begitu yang membuat warga panik.
Kita akan mencoba menghubungi lagi Kapendam Jaya Deki yang akan melaporkan situasi terkini di sana.
Ya, saudara, kebakaran tadi ternyata terjadi.
Dan kebakaran yang terjadi di gudang peluru TNI.
Jadi menimbulkan suara dentuman ledakan yang membuat warga panik.
Tetapi kabar terbaru, saudara, sudah dilakukan proses pemadaman.
Dari sebelumnya, bagaimana karena besarnya kobaran api membuat tim pemadam kebakaran belum bisa mendekat ke lokasi.
Tetapi sekarang kabar terbarunya adalah sudah dilakukan proses pemadaman.
Dan warga juga sudah dievakuasi, saudara.
Artinya kondisi sudah mulai lebih kondusif.
Dan saudara, tadi kami juga mewawancari warga yang ada di sana yang menyampaikan saat kejadian.
Bahkan ketika jaraknya hanya sekitar 1 km, itu terdengar dentuman yang sangat kencang dan membuat gedung bergetar.
Jadi kita bisa membayangkan bagaimana kencangnya dentuman.
Dan tentu Anda tadi juga sudah menyaksikan dan mendengarkan dentuman ledakan dari kebakaran gudang peluru TNI.
Dan disampaikan pula bahwa
Masyarakat tadi sempat begitu panik mendengar suara dentuman yang sangat kencang.
Membuat mereka berhamburan keluar rumah untuk mengetahui apa yang terjadi begitu.
Dan dari jarak 1 km saja, saudara, bangunan-bangunan ikut bergetar.
Dan ini membuat warga berlarian keluar rumah.
Tetapi kabar terbaru yang cukup melegakan kita, saudara.
Bahwa proses pemadaman sudah dilakukan, warga sudah dievakuasi.
Artinya kondisi sudah mulai kondusif.
Mewawancarai Kolonel Deki yang menyampaikan.
Sekarang sudah terus dilakukan proses pemadaman.
Kami akan terus mengupdate informasi terbaru dari sana.
Maka tetap bersama kami di Breaking News Kompas TV.